Sementara di Surabaya, buruh yang tergabung dalam Serikat Buruh Muslimin Indonesia Jawa Timur.
Juga ikut menyuarakan tuntutannya kepada pemerintah melalui unjuk rasa damai di depan Gedung Grahadi.
Aksi ini digelar agar pemerintah yang berwenang melaksanakan penegakan hukum dan mengakomodir masyarakat buruh.
Kita akan pantau langsung aksi buruh di Surabaya, sudah ada rekan kami Wida Subianto di sana.
Wida, selamat pagi Wida. Apa saja poin-poin aspirasi buruh yang disampaikan di sana dalam May Day hari ini?
Dan juga bagaimana pengamanan dan rekayasa lalu lintasnya, Wida?
Ya, mohon maaf Anissa dan juga Hanum, saya kurang begitu jelas mendengar suara Anda.
Namun kalau berbicara tentang May Day di Jawa Timur, bisa saya gambarkan saat ini di Surabaya.
Sebagai pusat aksi dari para buruh di Jawa Timur yang tidak hanya berasal dari Surabaya.
Namun juga dari kawasan industri di sekitarnya.
Misalnya dari Sidoarjo, Mojokerto, Malang, dan juga Pasuruan.
Ini memang setidaknya saya melihatnya terbagi menjadi tiga lokasi.
Ada yang di Kebun Binatang Surabaya, ada yang di kawasan Gedung Negara Gerahadi.
Ada yang di kawasan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Nah, memang kalau saya melihat ini memang adalah tahun politik dan ternyata aliansi buruh ini memang terpecah.
Ada beberapa aliansi buruh yang menyatakan dukungan ke salah satu kandidat presiden, calon presiden.
Kemudian juga ada yang mendukung ke salah satu calon gubernur Provinsi Jawa Timur.
Karena memang Juni ini adalah pilihan Gubernur Jawa Timur, namun juga ada yang independen.
Dan saat ini saya berada di kawasan Kebun Binatang Surabaya.
Setidaknya dari ratusan buruh yang ada di sini ini menyatakan fokus terhadap tuntutan kesejahteraan buruh.
Kemudian hal-hal perundang-perundangan yang membatasi gerak buruh di antaranya adalah pembatasan berorganisasi kepada buruh.
Mereka fokus menyatakan tuntutan kepada
Pemerintah. Bagaimana selama ini tidak hanya kesejahteraan.
Namun juga perlindungan buruh ini yang perlu diperhatikan.
Ada beberapa poin yang dituntut oleh Aliansi Perjuangan Buruh Jawa Timur yang ada di Kebun Binatang Surabaya saat ini.
Di antara adalah penghapusan outsourcing, penghapusan upah murah, peninjauan kembali terhadap penghalangan organisasi.
Kemudian juga memberikan perlindungan lebih.
Nah, seperti ini Anissa dan Hanum. Seperti Anissa dan Hanum bisa lihat.
Ada satu sisi yang
Orasi di sana, namun ada satu organisasi lainnya yang bergerak menuju ke arah Gedung Negara Grahadi.
Mereka ini adalah organisasi buruh yang berangkat di sekitar Surabaya.
Berasal dari kawasan Sidoarjo, di mana sebelumnya berkumpul di perbatasan Surabaya Sidoarjo.
Yakni di kawasan Waru. Kemudian mereka ini bergerak menuju Gedung Negara Grahadi.
Jadi bisa dilihat Anissa dan Hanum tepat di saat live report ini saja.
Ada beberapa organisasi buruh yang menyatakan aksinya di berbeda-beda lokasi sesuai dengan tuntutan mereka.
Bahkan ada aliansi buruh yang menyatakan deklarasi dukungan terhadap salah satu kandidat calon presiden dan juga calon gubernur.
Sementara ini untuk aksi yang diikuti oleh puluhan ribu buruh Jawa Timur yang tidak hanya berasal dari Surabaya.
Namun juga dari Malang, Pasuruan, Sidoarjo, Mojokerto, Gresik. Ini diamankan ada sekitar 2.000 personil.
Personil dari Polrestabes Surabaya, 3.000-nya ini berasal dari gabungan dari TNI, Polmas, Satpol PP dan juga Linmas dari pemerintah Kota Surabaya.
Meskipun ada kepadatan seperti ini, pihak Polrestabes Surabaya menyatakan tidak akan ada penutupan jalan di Surabaya.
Bagaimanapun diupayakan untuk pengaturan arus lalu lintas, kalaupun ada buka tutup jalan.
Ini hanya di sekitar seputaran aksi di kawasan Gedung Negara Grahadi dan juga di sekitar pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Namun kalau Anissa dan juga Hanum melihat aksi ini tanpa penutupan jalan juga menimbulkan kemacetan.
Tepat di sekitar sini di kawasan Kebun Binatang Surabaya.
Aksi ini sendiri nantinya akan terus berlangsung hingga akhir izin dari unjuk rasa di Jawa Timur di sekitar sore hari.
Jadi dipastikan kepadatan arus lalu lintas dengan tidak adanya penutupan jalan ini akan banyak titik-titik di Surabaya.
Ini akan mengalami kepadatan arus lalu lintas mengingat aliansi buruh yang berbeda-beda ini melakukan aksinya di beberapa titik di kota Surabaya.
Anissa dan Hanum.
Baik, terima kasih Wida Subianto atas laporan langsung Anda terkait dengan aksi May Day pada hari ini dari Surabaya, Jawa Timur.